Menjelang pendaftaran pasangan bakal calon gubernur di pemilihan gubernur DKI Jakarta,
Partai Gerindra sudah resmi akan mengusung Sandiaga Uno untuk menantang Ahok.
Sementara sikap PDI Perjuangan sebagai kunci utama masih belum terprediksi.
Hal ini membuat konstelasi politik jelang pesta demokrasi di ibu kota semakin dinamis.
Pemilihan Gubernur DKI Jakarta memasuki babak baru.
Sudah dua nama bakal calon gubernur yang pasti akan berebut kursi DKI 1 2017 mendatang.
Sang petahana Basuki Cahayapurnama dan Sandiaga Uno yang dimajukan Partai Gerindra.
Namun peta kekuatan antar parpol dan kandidat masih samar.
Menunggu sikap politik PDI Perjuangan yang kini masih misteri.
Pilihan partai pemenang Pilkada DKI 2012 lalu itu akan jadi kunci utama yang mengubah peta perpolitikan di DKI.
Partai-partai lain pun terus menjejaki koalisi dengan partai berlambang banteng tersebut.
Kita sudah menyusun skema.
Skema pertama itu adalah ketika kita berkoalisi dengan PDIP, maka kita bicarakan mana nomor satu, nomor dua.
Mungkin hitungan yang paling wajar tuh ya nomor dua diterima. Nomor dua
Oke, nanti kita bicarakan.
Kemudian skema kedua tanpa PDIP.
Tanpa PDIP pun bercabang.
PDIP mencalonkan sendiri satu paket.
Ya kan? Atau PDIP bergabung dengan Ahok.
Dua skema ini kita siap.
Satu nama dari PDIP yang banyak mendapatkan dukungan dari masyarakat adalah Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Sebelumnya dalam berbagai kesempatan, Risma terus menampik akan maju di Pilgub Jakarta.
Namun belakangan ia menyatakan mulai pasrah terkait kemungkinan tersebut.
Gimana aku juga kan?
Aku kan tidak bisa kemudian ngadu warga Surabaya dengan warga Jakarta kan. Gimana coba? Jadi.
Apakah.
Ya nanti Tuhan lah yang menentukan.
Jadi aku nggak bisa jawab kan.
Ya, Bu Mega nyampaikan.
Karena dulu waktu menteri aku juga sudah tolak.
Dukungan terhadap Risma untuk maju di Pilkada DKI mendapat apresiasi dari calon petahana Ahok.
Ahok menyebut makin banyak kepala daerah berprestasi akan bagus untuk pembangunan ibu kota.
Sebab Jakarta adalah barometer pemerintahan Indonesia.
Jakarta ini harus jadi titik semua kepala daerah yang dianggap atau dianggap berhasil untuk di sini.
Saya nggak tahu ya.
Kan Surabaya lebih besar daripada Solo gitu loh.
Kamu kerja apa saja selama itu di daerah kamu.
Semua mesti dibandingin.
Kini perhatian tertuju pada sikap akhir PDI Perjuangan.
Dengan jumlah kursi terbesar di DPRD DKI yakni 28 kursi.
PDIP menjadi magnet utama bagi partai lain untuk merapat.
posisi tawar itu pula yang juga dinilai menjadi alasan ahok masih berharap
Yang juga dinilai menjadi alasan Ahok masih berharap.
Mendapat dukungan dari PDIP meski telah disokong oleh tiga parpol.
mendapat dukungan dari pdip meski telah disokong oleh tiga partol
CNN Indonesia.